Kenapa sih senyum-senyum gitu?
Gak apa-apa. Aku senang aja nggak.
Al pasti bangga banget deh punya sahabat kayak kamu.
Terus kamu gak bangga gitu punya suami seganteng aku dan sehebat ini gitu, se-care ini?
Ya bangga lah.
Kamu bangga akan ketampanan aku.
Ya Allah, terlalu banyak yang Kau beri, ya Allah.
Tak mampu hamba menghitungnya, tak henti pula hamba mensyukurinya.
Tapi izinkan hamba hari ini meminta dengan segenap hatiku ya Allah.
Lindungi Mas Al. Jaga suami hamba ya Allah.
Di mana pun dia berada.
Pulangkan ia kembali ke rumah ini.
Dengan keadaan selamat.
Tanpa kurang satu apa pun.
Terima kasih ya Allah.
Ya Allah.
Mas.
Aku berharap ada kamu di sini, Mas.
Aku bener-bener kangen.
Sama PT Cita Murni.
Ya cuma ada rekan rekan bisnis papa.
Sama ada sekretaris papa.
Al ambil foto ini dari kamar papa.
Buat apa ya?
Mungkin aku bantu cari tahu kali ya.
Kira-kira Mas Al udah browsing sampai di mana?
Ini sekretarisnya almarhum papa.
Ngapain Mas Al cari tahu ya?
Mama kenal sama orang ini nggak?
Dia orang yang cantik.
Jessica, kenalkan ini istri saya, Rosa.
Nice meeting you.
Nice to meet you too, Bu.
Wanita satu-satunya dalam hidup saya.
Mas Har, you're too sweet.
Kamu gak gombal kan buat saya?
Mohon maaf sebelumnya.
Saya rasa Pak Har selalu mengatakan hal-hal.
Yang keluar dari lubuk hatinya yang paling dalam.
Kalian berdua gak kerjasama untuk bikin hati saya senang, kan?
kayak pasangan yang menarik
Kamu dapat foto ini dari mana?
Dari ruangan kantornya Mas Al.
Mama curiga gak sih sama orang ini?
Mama sih gak curiga ya, Din.
Hey, baru bangun.
Ini kesukaan aku nih, Ma.
Pengen makan bareng sa.
Kamu udah berangkat kerja lah, Roy.
Lihat udah jam berapa ini.
Mama dengar kamu lagi deketin skater siapa?
Is it? Bener gak?
Aku bukan ngedeketin, Ma.
Cuman aku penasaran aja, aku pengen tahu gitu alasannya Jessica.
Mau jadi sekretarisnya papa itu apa gitu?
Ya, cuman itu aja.
Aduh, anak mama ini paling bisa cari alasan kamu tuh ya.
It's okay lah, kamu gak usah bohong sama mama.
If you interested on her, kamu tertarik sama dia, nggak apa-apa juga kan?
Ya aku pasti jujur sama mama.
Ma, aku ini bergaul sama perempuan itu banyak, Ma.
Dan aku tahulah isi kepala perempuan itu.
Dan menurut aku, Ma,
Untuk ukuran seorang sekretaris, Ma.
Pasti ada apa-apa, Ma.
Mama juga gak paham.
Kenapa Roy bisa berpikiran seperti itu?

saya ga tetep baru gekommen ma

ya semua bi

Gue lepasin!
Lepasin. Elsa.

esa tenang tenang esa lo gak akan sendirian lagi esa lo gak akan kesepian lagi
Mulai hari ini dan seterusnya.
Akan selalu jagain lo, Sa.
Gue bakal jagain lo.
dan gue akan selalu ada untuk ino

Gue makin gak sabar buat ketemu sama lo.
Saya, Pak.
Ada.
seh saya rindu
Surat?
Gue harus lebih berhati-hati kayaknya.
Bapak, Pak, tinggal dulu, Pak.
Hah, ini mah kecil melati.
Jalannya salah, udah pasti ada masalah.
Burung kuntul di atas batu.
Besok kita belajar lagi ya.
Terima kasih banyak ya, Miss, ya udah ngajarin Rena hari ini di rumah.
Iya, Bu, saya permisi dulu ya, Bu Andin.
Capek nggak belajarnya di rumah?
Maaf mengganggu sebentar, Bu.
Ya, ada apa, Pak?
Sebelumnya saya mohon maaf banget ya, Bu.
Harus pulang dulu, Bu, ke Cikarang.
Karena saya barusan tadi dapat kabar kalau ayah saya.
Sedang sakit, Bu.
Dan yang ada di sana tinggal.
Adik perempuan saya yang masih remaja, Bu.
Dan dia bingung.
Astagfirullahaladzim.
Semoga bapak kamu cepat sembuh ya.
Baik, Bu. Terima kasih, Bu.
Eh, tunggu sebentar, tunggu di sini dulu ya.
Ini, Pak.
Terima kasih, Bu Andin.
Mungkin itu nggak seberapa.
Tapi mungkin aja bisa membantu.
Kalau ada perlu apa-apa tinggal langsung hubungi saya lagi aja ya.
Semoga papa kamu cepat sembuh.
Baik, Bu. Terima kasih, Bu.
Semoga semuanya baik-baik.
Terapinya udah selesai.
Kita pulang ya.
Aku berdiri aja, Pak, kehujanan.
Kamu kan belum kuat.
Gak apa, aku gak mau tergantung di kursi roda terus.
Oh ya Pak, aku masih ada perlu di sini.
Kita coba jalan dulu, Pak.
Gak apa-apa, Pak.
Lepasin aja biar aku sendiri.
Kamu kan belum kuat banget.
No.
Nanti kursi rodanya ketinggalan dong, Pak.

Anak pinter. Coba sini. Gini, nih, nih.
Lagi nanti Rena lagi ya.
kan gemoy anak pinter
nanti renungin lagi ya
Kerusakan kornea pada mata Bapak sangat parah, Pak.
Jadi mustahil akan normal kembali.
Apa tidak ada solusi lain?
Dunia kedokteran kan udah canggih, Pak.
Agar Bapak bisa melihat kembali, yaitu dengan donor kornea, Pak.
Dan itu pun prosesnya sangat rumit.
Dan waktunya tidak bisa dipastikan kapan.
Karena untuk mendapatkan donor mata itu sangat sulit, Pak.
Sekarang pun list antriannya sudah cukup panjang, Pak.
Saya nggak peduli.
Tolong Pak Dokter bantu.
Berapapun lamanya saya akan tunggu.
Apa Pak Dokter bisa masukkan saya ke list antrian ya?
Yang penting saya punya kesempatan untuk bisa melihat lagi.
Baik kalau gitu.
Saya akan masukkan ke daftar list kami.
Terima kasih, Pak Dokter.
Apakah kau rindu?
Itu lagu aku banget, tau gak?
Pas aku di rumah papa tuh aku kepikiran kamu terus loh.
Kamu kepikiran aku nggak?
Mikir nggak ya?
Kamu hafal nggak lagu ini? Apa? Coba. Putusan surat Bu Elsa sudah keluar barusan, Bu. Besok Bu Elsa akan dipindahkan.

Ide bagus juga itu, Mas. Kamu ada ide apa? Sebenarnya aku udah simpen nama, Mas. Apa? Kalau perempuan namanya Andini. Artinya perempuan yang taat.
Laki-laki berarti Andino dong? Ya enggak.
Moga-moga Pak Bakti ada solusi. Iya, Pak. Mudah-mudahan Pak Bakti bisa cari jalan keluar juga buat.
Aku ya. Aku pasti akan kepikiran Elsa terus kalau di sini. Amin. Insya Allah, Ma.
Sekarang kita berharap, berdoa dan minta.
Petunjuk sama Allah. Semoga diberikan jalan.
Keluar terbaik ya. Iya, ya udah kalau gitu ya, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ma, Papa kok nggak pulang-pulang? Papa masih kerja, sayang. Kok Papa kerja?
Papa. Oma juga kangen. Coba nanti mama telepon papa ya. Nih, Mas Al. Panjang umur.
Din, saya udah sampai di tempat tujuan saya.
Sinyal di sini jelek.
Kamu gak usah khawatir ya, saya baik-baik aja.
Masa baik-baik aja, katanya besok pulang.
Besok pulang ya. Coba kamu telepon deh.
Mama mau bicara sama Al.
Di luar jangkauan, Ma.
Ya, mungkin ini kali.
Daerahnya di pedalaman mungkin ya.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Kamu lagi cari siapa?
Aku coba telepon kamu, kenapa gak bisa?
Cuma centang satu, Ma.
Padahal tadi baru aja dia chat kan?
Ya mungkin sinyal kali ya.
Susah lah mungkin daerahnya juga.
Yang penting dia baik-baik aja dan udah ngabarin. Alhamdulillah.
Kok besok sih, Ma?
Tapi kan papa ada kerja.
Harus ngertiin dong Rena.
Tapi malam ini Rena mau gak bobo sama mama?
Kami semua rindu sama kamu.
Ya ampun, anak mama ini pinter banget sih.
Udah gosok gigi, udah wangi.
Aku mau kayak mama, biar pun tidur tetap cantik.
Ih, pinter. Habis ini kita ganti baju tidur ya.
Temenin mama bobo ya. Ayo pelan-pelan.
Eh, tapi ingat, sebelum tidur harus apa dulu?
Harus apa dulu?
Kita baca doa bareng-bareng ya, sini sayangku. Ini. Ya Allah. Ya Allah. Terima kasih untuk
Terima kasih untuk hari ini ya Allah.
Yang lebih indah.
Yang lebih indah.
Ya Allah, semoga Papa besok bisa pulang cepat.
Rena udah kangen sama papa.
Kabulin doa aku ya Allah.
kalau tidak bau blik dirinya nyanyi
Aku sampai lupa.
Lupa nelfon papa lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa belum tidur?
Jadi gini, Pak.
Kemarin pas papa telepon Mama Rosa.
Sebenarnya ada aku di sampingnya.
Jadi aku dengar pembicaraan papa ke mama soal Elsa.
Papa jangan sungkan sama aku.
Aku.
aku tidak mau
Elsa kapan dipindahinnya, Pak?
Besok Elsa akan dipindahkan.
Aku temenin papa ya.
Jangan dipaksain, Din.
Kamu pikirin juga kehamilan kamu ya.
Pak, aku baik-baik aja.
Kita harus jalanin semua ini sama sama, Pak.
Aku gak mau papa sendirian.
Kita ketemu jam 9 ya.
Kita berangkat lebih awal aja.
Jadi sampai di lapas jam 10.
Oke kalau gitu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku bikinin kopi buat kamu.
Pas kamu di rumah mama kamu gimana?
Ada sesuatu yang mencurigakan nggak sih?
Mungkin ada orang yang mengintai dari luar.

Aneh gitu.
Gak ada kok.
Lagian kan kamu udah kirim tiga penjaga ke sana.
Jadi pasti gak ada yang berani aneh-aneh sama aku.
Adik aku juga di kantor dia, aku tanya.
Dan aku sempat ngecek juga sih.
Katanya sekarang udah aman.
nggak ada yang mencurigakan juga
Dan gak ada orang yang ngancem dia.
Aku terlalu khawatir sama kalian.
Kamu nelfon siapa malem-malem?
Aku mau telepon Al dulu bentar.
Ya gak ada sinyal kali enggak?
Ya cuman nggak seperti biasanya.
Siang seperti ini nggak bisa dihubungin.
Ini kenapa nggak bisa tidur ya?
Aku kangen banget ya.
Aku kangen sama aroma kamu, Mas.
Aku pakai bajunya ya.
Berasa kayak dipelukin sama kamu. Aku kangen. Cepet pulang ya. Halo, Mas. Din, sorry, ini gua.
Kebetulan gue habis.
Terus gimana di sana?
Baik-baik aja nggak?
Tadi Mas Al itu udah ngabarin aku.
Dia bilang insya Allah besok dia pulang.
Terus gue mau nanya, Din.
Mengenai security yang kemarin diseleksi.
Alhamdulillah aman semuanya.
Syukur kalau begitu.
Eh, besok lu rencana mau ke mana?
Rencananya besok mau ke lapas.
Mau jenguk Elsa.
Iya, besok aku sama papa menjenguk Elsa.
Karena kondisi Elsa sekarang udah sangat depresi.
Kemungkinan Elsa akan dipindahin ke tempat rehabilitasi.
Karena kejiwaannya dia sudah mulai terganggu.
Makanya aku sama papa besok mendampingi dia.
Ya, gue ikut prihatin sih dengar kabar ini.
Makasih ya, Angga.
Kalau begitu gini aja, besok gue jemput lu gimana?
Gue antar ya.
Eh, gak usah, gak usah.
Maksudnya aku gak mau ngerepotin.
Enggak kok, enggak, Din, santai aja, Din.
Kebetulan kan besok Michi lagi off.
Jadi Michi nanti bisa nemenin Tante Rosa di rumah.
Gue antar dan gue pastiin semuanya bakal baik-baik aja dan bakal aman.
Makasih banyak ya Angga ya.
Yuk, sama-sama. Sampai ketemu besok ya, Din.
BTW, salam buat Michi ya.
Salam dari Andin.
Kenapa sih senyum-senyum gitu?
Aku senang aja nggak?
Pasti bangga banget deh.
Terus kamu gak bangga gitu punya suami seganteng aku dan sehebat ini gitu, se-care ini?
Ya bangga lah.
Kamu bangga akan ketampanan aku.
Ya pokoknya aku bangga banget punya suami kayak kamu.
Karena kamu tuh segitu pedulinya sama sahabat kamu dan keluarganya.
Kamu apa sih? Siapa juga yang kode?
Kodenya jam berapa gitu, maksudnya istirahat gitu, tidur.
Kode apa sih enggak? Aku cuma ngomong. Aku tuh bangga punya suami kayak kamu.
Udah mau istirahat tidur.
Aku gendong ya.
Enggak, aku bisa jalan sendiri kok.
Supaya kamu nggak pegel kakinya gitu.
ya enggak tapi aku bisa jalan sendiri
Ya tadi kan itu kode supaya digendong.
enggak tapi aku bisa jalan sendiri kok
Iya, aku tahu kamu bisa jalan sendiri.
Kamu apaan sih? Nggak?
Untuk digendong, sayang. Emangnya kuat? Oh, kuat dong.
Bye.